Kebijakan masa karantina bagi masyarakat yang baru kembali dari luar negeri terus mengalami perubahan mengikuti dinamika perkembangan kasus COVID-19.
Aturan ini pun tentu berdampak pada para pelaku usaha pariwisata termasuk perhotelan.
Sejauh mana dampak aturan karantina yang terus menyesuaikan kondisi ini terhadap okupansi perhotelan?
Kami telah terhubung dengan Wakil Ketua Umum Gabungan Industri Pariwisata Indonesia atau GIPI, Bapak Sudrajat. Selamat
Pak Sudrajat. Selamat pagi, Mas Yuda. Iya, Pak, ini kan perubahannya sangat fluktuatif mengikuti kondisi di beberapa negara.
Terutama dengan adanya varian baru Omicron. Lalu bagaimana dampaknya secara langsung yang dirasa
Oleh industri pariwisata, terutama ketika kita sudah berharap banyak ketika kasus COVID-19 di Indonesia sudah mulai melandai, Pak? Ya, pada prinsipnya kami-kami yang berkecimpung di dunia industri pariwisata, baik hotel dan restoran kan berharap adanya satu recovery ya.
Dan kemarin-kemarin beberapa bulan terakhir kelihatannya sudah mulai membaik, mulai meningkat.
Okupansi baik hotel, restoran, dan destinasinya adalah sedikit menggeliat ya.
Tetapi kami semua juga menyadari bahwa ini kan terjadi di berbagai belahan dunia.
Dan kami sangat mendukung sekali adanya satu kebijakan pemerintah.
Yang memperketat adanya satu perjalanan antar bangsa.
Karena kalau kita biarkan, maka dampaknya seperti yang kita sudah mengalami pengalaman pada bulan-bulan Juli.
Di mana adanya satu peak ya.
Kita-kita semua yang ada di warga negara Indonesia mengalami satu bencana yang luar biasa.
Di mana masyarakat yang terdampak terkena COVID.
Begitu sulitnya untuk mencari rumah sakit, tempat tidur.
Jadi kita berharap adanya satu usaha pencegahan dan menghindari timbulnya gelombang ketiga.
Kita sudah membaca, mendengar bahwa di berbagai belahan dunia Omikron ini kan sudah mulai masuk ke berbagai negara.
Australia, kemudian Singapura, dan lain sebagainya.
Kita berharap kebijakan pemerintah juga harus tetap.
Karena kita negara besar, negara kepulauan yang bila kita melakukan kegiatan-kegiatan ekonomi di dalam negeri.
Itu masih bisa ada pertumbuhan ekonomi.
Penerbangan-penerbangan masih bisa jalan antar daerah dari Jakarta ke Manado, Bangka, Belitung.
Medan, Bali, dan lain sebagainya itu masih hidup.
Kita pengalaman pada waktu kita stuck, tidak ada kegiatan antar daerah.
Kan airline kita, kebanggaan kita mengalami satu kondisi yang sangat memprihatinkan ya.
Kalau kita mengikuti kebijakan pemerintah, syukur-syukur dilakukan satu.
Saya yakin ekonomi kita masih bisa tumbuh dengan menggantungkan dengan domestic consumption.
Karena penduduk kita kan cukup besar.
Dan kita berbagai pulau-pulau yang tentunya bisa ada pertumbuhan, ada kegiatan ekonomi, lapangan pekerjaan juga sedang menggeliat.
Jangan sampai kita terlalu.
Membebaskan arus manusia antar negara.
Lapangan pekerjaan terhenti.
Karena kegiatan ekonomi terhenti.
Sungguh sangat menyedihkan.
Jadi kami sangat mendukung.
Meskipun memang itu akan berdampak khususnya untuk destinasi-destinasi yang selama ini menerima kunjungan wisatawan internasional.
Tapi kita sadari bahwa tidak.
Seluruhnya secara nasional kan seperti daerah-daerah apakah itu Semarang, apakah itu Medan, Solo, ya, kemudian Bangka, Belitung kan dominannya di domestik. Dan.
Dan itu masih bisa bergerak, masih bisa tumbuh ekonominya.
Kalau restoran, hotel, mal masih bisa operasi, lapangan pekerjaan masih jalan terus.
Ada income.
Ada perputaran ekonomi, ada pajak masuk, dan lain sebagainya.
Tetapi kalau kita tidak hati-hati dan membuka diri, maka dampaknya seperti yang terjadi bulan Juli.
Seluruh kegiatan ekonomi mayoritas itu tertutup kecuali yang esensial.
Jadi kita sangat mendukung apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Kalau warga negara asing atau Indonesia yang datang ke Indonesia dari luar negeri dilakukan isolasi.
Itu masih bagus.
Yang sebetulnya barangkali bisa dilakukan penutupan border area tutup seperti halnya Jepang, Israel.
Dan mungkin beberapa negara sudah mulai melakukan daripada.
Apalagi negara kita yang tadi saya sampaikan sangat luas, sangat besar populasinya yang bisa menggerakkan kegiatan ekonomi di dalam negeri.
Beda kalau Singapura, kalau ditutup kan tentunya kegiatan ekonomi nggak bisa lagi.
Dan mereka berharap.
Kunjungan-kunjungan dari Malaysia, Indonesia yang penduduknya banyak untuk menggerakkan ekonomi mereka.
Beda dengan Indonesia yang sebetulnya bisa melakukan percepatan, peningkatan, menggerakkan masyarakat Indonesia untuk bisa menciptakan pertumbuhan ekonomi.
Kemarin ada pameran mobil di BSD juga yang beli sudah mulai banyak.
Jadi ini menandakan satu ekonomi.
Ekonomi yang stabil.
Tumbuh. Restoran-restoran sudah mulai ramai, hotel-hotel juga ada meskipun memang belum kembali sebagaimana sebelum adanya COVID-19.
Ya Pak, tadi Bapak mengatakan tentang konsumsi domestik yang masih memberikan peluang besar bagi kita untuk tetap bertahan meskipun border tetap ditutup ya Pak.
Lalu solusi seperti apa ini Pak untuk memberikan kesempatan ini bagi para pelaku usaha pariwisata di tanah air untuk memaksimalkan peluang yang ada.
Sementara kan sesaat lagi akan ada PPKM lagi Pak, terutama untuk daerah-daerah tujuan wisata seperti itu.
Apa langkah strategisnya Pak untuk tetap bisa berjalan dan mengambil peluang ini, Pak?
Ya, government sebagai pendorong untuk menciptakan adanya satu kegiatan ekonomi bisa rapat-rapat di Jogja, di Bali, di Batam, dan lain sebagainya.
Itu kan akan memberikan satu stimulus kegiatan ekonomi.
Juga masyarakat-masyarakat diimbau untuk melakukan tur-tur ke daerah, dibuka lah gitu.
Jadi itu akan menciptakan kegiatan ekonomi.
Dan mal-mal masih bisa dibuka.
Kalau toh pada waktu Nataru nanti ada peningkatan menjadi level 2 atau 3.
Itu kan juga dalam rangka untuk.
Usaha-usaha supaya pandemi ini tidak berkembang, tidak meluas, berdasar pengalaman pada periode sebelumnya, tahun baru ya.
Itu kan dampaknya luar biasa.
Jadi kita puasa sebentar lah, beberapa hari, mungkin seminggu, 2 minggu.
Tetapi positifnya akan lebih banyak dibandingkan kalau kita membiarkan membuka diri.
Pengobatan yang dilakukan oleh pemerintah kan dananya, anggarannya cukup besar.
Belum lagi kehilangan saudara, keluarga di lingkungan masing-masing individu itu kan kehilangan yang sangat memprihatinkan ya.
Jadi banyak yang ikut bela sungkawa pada waktu.
Mudiknya itu kan hampir tiap hari, tiap minggu, saudara, teman, handai taulan kita ada yang terdampak.
Ada yang dipanggil.
Jadi mari kita sadari bahwa yang dilakukan pemerintah ini dalam rangka untuk menumbuh kembangkan ekonomi.
Dan melindungi masyarakat dari kemungkinan-kemungkinan yang akan terjadi.
Jangan sampai pengalaman yang sudah terjadi terulang kembali.
Tentu kita harus bijak bijak, tegas, tetapi memang harus dilakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Pak, ini kalau tadi Bapak katakan memang sejumlah lokasi wisata.
Cukup bisa bertahan karena mereka memang segmentasinya adalah pengunjung wisatawan dalam negeri sendiri.
Seperti tadi Bapak katakan Bangka Belitung, Yogyakarta, dan sejumlah daerah lain.
Lalu bagaimana seperti halnya Bali, Pak?
Selama ini sebetulnya pada waktu destinasi wisata, pada waktu wisatawan meningkat.
Itu sebetulnya jumlah yang dominan itu adalah domestik.
Memang ada yang dari wisatawan mancanegara, tetapi jumlahnya relatif kecil.
Beda sama negara-negara.
Eropa atau Singapura yang wisatawan mancanegaranya cukup besar.
Kita masih 15-an juta ya kurang lebih ya.
Jadi tidak, itu setahun ya, jadi belum banyak gitu.
Maka mudah-mudahan setelah nanti pandemi ini kita mulai menggerakkan kegiatan wisata.
Kegiatan destinasi itu yang tentunya bisa diharapkan oleh negara-negara yang selama ini senang melakukan traveling.
Khususnya ekoturism, ya. Kemudian budaya-budaya setempat kita kembangkan.
Jadi tidak terlalu tradisional melakukan hal-hal yang seperti dulu lagi.
Jadi ada era di mana sekarang itu sudah mulai gandrung terhadap kegiatan-kegiatan atau.
Atau traveling yang sifatnya lebih banyak ke ekoturism.
Baik, Bapak Sudrajat selaku Wakil Ketua Umum Gabungan Industri Pariwisata Indonesia.
Untuk waktunya berbincang bersama kami di CNN Indonesia Today hari ini.
Selamat pagi, Pak.
Pagi, terima kasih Mas Yuda.